Inilah kediaman orang tua Esterinda Budis Gayatri di Pedukuhan Giling, Kelurahan Tuksono, Kapanewon, Sentolo, Kulon Progo, Yogyakarta.
Anak pertama dari dua bersaudara pasangan Doni Srimartejo dan Fitri itu kini sedang mengikuti pelatihan Paskibraka Nasional.
Keberhasilan Rinda lolos seleksi anggota Paskibraka Nasional merupakan pembuktian.
Anak seorang petugas keamanan di kantor pos Yogyakarta dan buruh pabrik di Bantul dapat bersaing di tingkat nasional.
Sebagai orang tua itu bangga, ya nggak nyangka aja kalau Mbak Rinda itu bisa ke Paskibraka Nasional. Yang pertamanya hanya ikut seleksi di sekolahan, berlanjut sampai di provinsi, kemudian ke nasional. Semoga bisa membawa nama baik, terutama untuk DIY. Oh, saya selalu berpesan untuk selalu rendah hati, Mas.
Rinda, siswa kelas 11 SMAN 1 Sentolo memang memiliki segudang prestasi sejak duduk di bangku SD.
Selain nilai akademisnya yang selalu masuk 10 besar, ia berprestasi di bidang olahraga taekwondo.
Kepribadian yang sederhana, disiplin, dan mandiri memang telah tertanam sejak dahulu. I Made Suarsa dan Ayu Nyoman Suwita.
Asal Banjar Balangan Desa Kuwum Mengwi Badung Bali tak menyangka.
Putra mereka, Made Wahyu Surya Prayoga, terpilih sebagai anggota Paskibraka tingkat nasional mewakili Bali.
Tahun ini. Made Wahyu, siswa kelas 11 jurusan IPA di SMA Negeri 1 Mengwi Badung, sudah mengikuti karantina dan pelatihan sejak 25 Juli lalu. Orang tua ya bahagia, senang gitu. Menjadi Wahyunya terpilih jadi apa namanya itu paskib gitu. Harapan ke depannya mudah-mudahan Wahyunya bisa tercapai cita-citanya.
Saya sebagai orang tua cuma bisa mensupportnya.
Made Wahyu adalah putra kedua dari dua bersaudara.
Sang kakak duduk di bangku kuliah, sedangkan ayahnya memiliki usaha layanan jasa bengkel motor.
Membuka warung yang menjual beragam kebutuhan rumah tangga.
Kedua anak bangsa ini tak hanya mewujudkan harapan mereka.
Tetapi juga diharapkan sukses dan menjadi contoh bagi anak bangsa lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.